Atlet nasional Indonesia Zainal Fanani menjuarai lomba mountain bike cross country marathon.
Yang digelar di kawasan wisata Tanjung Lesung, Pandeglang, Banten.
Event olahraga ini merupakan bagian dari Festival Tanjung Lesung.
Yang digelar dari tanggal 27 sampai 20 September 2019.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Mayfri Syari pamit undur diri.
Selamat melanjutkan akhir pekan dan salam sports. 120 orang peserta dari dalam dan luar negeri ikut dalam event yang rutin digelar sejak 3 tahun terakhir ini. Berbeda dengan lomba mountain bike cross country yang biasa diadakan, mountain bike cross country marathon menempuh total jarak yang lebih jauh sepanjang
Berpasir serta cuaca panas di kawasan Tanjung Lesung menjadi tantangan yang harus dihadapi para peserta.
Setelah menempuh lomba selama 2 jam 7 menit,
Pembalap nasional Indonesia Zainal Fanani akhirnya melintasi garis finish sebagai yang tercepat.
Ya bagus lah kalau track ini, terus event tiap tahun ada kan ini.
Diadakan terus ya untuk memacu-memacu yang junior sama yang youth junior.
Jadi bisa generasinya bisa terus berlanjut.
Sebagai bagian dari festival.
tanjung lesung dua ribu sembilan belas
Event ini tak hanya diikuti oleh atlet saja.
Namun juga menarik perhatian dari para penghobi olahraga sepeda gunung.
Di hari terakhir Festival Tanjung Lesung 2019.
Juga akan digelar lomba Rhino dan Bull Cross Triathlon.
Erlangga Wisnuaji, Robin Kitt, Tanjung Lesung.